Pemerintah Kota Palembang berencana menutup tempat wisata saat libur Natal dan Tahun Baru.
Hal itu bertujuan untuk mengantisipasi lonjakan kasus COVID-19.
Terutama varian baru yang saat ini menjadi momok hampir di semua negara di dunia.
Rencana penutupan tempat wisata selama libur Natal dan Tahun Baru sejalan dengan penerapan PPKM level 3.
Yang akan diberlakukan pemerintah pusat di setiap daerah di Indonesia pada 24 Desember hingga 2 Januari 2021.
Selain menutup tempat wisata, pemerintah Kota Palembang juga akan melakukan pembatasan kapasitas dan jam operasional di pusat perbelanjaan.
Pemerintah Kota Palembang akan membentuk tim terpadu dari unsur Pol PP, Dinas Kesehatan,
Serta dinas terkait bersama TNI Polri untuk melakukan pembatasan penyekatan guna mencegah kerumunan.
Tanggal 23 mulai dalam rangka menghadapi.

Untuk itu ada pengetatan dari seluruh, baik sifatnya fasilitas umum maupun penyekatan tempat-tempat tertentu.
Ini dalam rangka kita menghadapi posisi COVID-19 di level 3.